Mantan artis cilik Ibnu Rahim, pemeran sinetron Madun yang pernah populer di tahun 2015.
Ditangkap polisi karena mengkonsumsi dan mengedarkan narkoba jenis sabu dan ekstasi.
Ibnu Rahim ditangkap bersama rekannya saat tengah bertransaksi narkoba di bilangan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dengan tangan terborgol, mantan artis cilik Ibnu Rahim, pemeran sinetron Madun bersama rekannya.
Digiring Satuan Reserse Narkoba Polres Tangerang Selatan.
Ibnu Rahim ditangkap di bilangan Tanah Abang, Jakarta Pusat bersama rekannya dengan barang bukti 5 butir ekstasi dan 5 paket sabu.
Selain barang bukti narkoba, polisi juga mengamankan alat hisap sabu dari tangan Ibnu Rahim.
Dari pengakuannya, dia mendapatkan narkoba dari jaringan narapidana lembaga pemasyarakatan di wilayah Jakarta.
Menurut Kapolres Tangerang Selatan, AKBP Ferdi Irawan, tersangka telah menggunakan narkoba selama setahun terakhir.
Barang bukti yang berhasil dilaksanakan penyitaan ini sabu-sabu ini 3 paket dan ekstasi, narkoba jenis ekstasi sebanyak 5 butir.
Sementara itu, Ibnu Rahim mengaku menyesal.
Ia mengaku terpaksa mengedarkan narkoba karena sudah lama tidak mendapatkan pekerjaan sebagai artis.
Saya merasa menyesal dengan kejadian ini. Saya minta maaf untuk semuanya, untuk keluarga.
Juga karena udah nggak ada kegiatan-kegiatan program yang lain.
Kedua pelaku terancam hukuman minimal 5 tahun dan maksimal 20 tahun penjara.